Rai, aku mau ngomong sama kamu, Rai.
Coba telepon Om Dudung deh.
Aduh, bumi.
Bumi abdi.
Nikmat.
Terima kasih sudah ngawal.
Kami sampai rumah.
Wilujeng Sumping di Saung Abah. Ah. Nuhun, nuhun.
Istirahat dulu ya.
Jangan lupa. Ya, brother, bantu. Ya, nanti dibantu sama brother-brother saya ini ya.
Kalau dulu ya, yuk.
Nuhun, nuhun. Ya ngajepatkeun ya.
Halo, Om. Om, ini kok bengkelnya sepi ya?
Eh, pan semuanya ke Bandung.
Semua udah di sana?
Mot, sudah ya.
Si Neng sudah melototin saya, nanti saya dimarahin.
Eta nu penting buat bibi, Aden.
Terus Aden tadi tidak jatuh kan?
Badannya tidak ada yang sakit?
Baik-baik aja kok, Bi.
Tapi kunaon Aden bet malah ke sini?
Bukannya manggil bibi.
Terus kumaha eta balapan?
Eh, ya bener baik.
Iya Bi, alhamdulillah Boy menang.
Itu juga berkat doa bibi.
Udah pulang, Bi.
Boy, kamu kok ada di dapur sih?
Udah selesai kok, Ma.
Iya, ini dari tadi ngobrol.
Tadi Aden ke sini nyamperin Bibi.
Mau ngasih kabar gembira.
Iya kan, Den?
Oh, mama tahu. Pasti kabar kemenangannya.
Iya, Ma. Alhamdulillah. Tuh kan, alhamdulillah.
Kalau begitu begini.
Gimana kalau kita makan semua?
Di restoran untuk merayakan kemenangannya.
Kamu tidak diajak. Yang pergi itu.
Kamu cicing di imah dahar jeung kangkung.
Bi Ira dan Bang Diman juga diajak kok.
Diman mah tahu kalau ada rezeki mengintai.
Udah, ini namanya cocok.
Segar banget ya.
Jarang-jarang menghirup udara segar begini.
Ya. Ah, pondok ini udah lama gak kita.
Tengokin ya, Bah.
Ya tuh dah neng nah.
Ya kan Nengnya sekolah.
Neng, Neng sudah jalan-jalan belum?
Udah dong, Om.
Neng, Neng, bentar tinggal sini.
Betah lah di sini tuh.
Pemandangannya indah lagi.
Leres, Neng. Mending kita.
Pindah aja di sini, nggak usah ke Jakarta Jakarta.
Lagi sehat buat Neng, bagus.
Buat kulit nih herang.
Tuh kan abah mah main bilang.
Abah, Neng kan sekolah di Jakarta.
Ya, temen-temennya kan.
Jakarta semua, Abah. Yang paling dekat.
Sama Neng kan Jakarta semuanya.
Ya Neng gak mau lah kehilangan mereka.
Anu bener teh tidak mau.
Kehilangan teman-teman atau tidak mau jauh?
Dari si Kemod dia teh. Hah?
Asa wau eta motor euy.
Si Kemot, bah.
Biar teh diomongkeun ku Abah jeung.
Baru sampai, Mo?
Macet tuh, macet tuh.
Bukan murim.
Neng, geus hade.
Sudah bisa ngomong, jaga jarak.
Aman. Begitu top.
Dia anak siapa dulu, yang ngajarin siapa
Ke otaknya teh. Lamun saya mengizinkan.
Pacaran sama si Kemod.
Tapi tetap dia harus.
Menjaga hati.
Sekaligus menjaga iman.
Itu terpenting. Kela, kela, kela.
Kelapa, kelapa. Memang si Neng kenal.
Sama si Iman? Ini bukan Iman.
Anaknya si Mang Toha, dia Sarding.
Ini tuh iman.
Kepercayaan, kebenaran.
Si Sarding tuh udah nggak tahu nih rukun iman itu apa.
Saya mau bertanya.
Apa rukun iman itu, sok?
Berani, berani. Yang
Pertama itu adalah beriman.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kedua. Yang kedua.
Beriman kepada malaikat.
Bener pisan ya.
Sekarang kamu Sardung.
Yang ketiga apa?
Nah, malik nanya. Eh.
Lasut pisan ya. Eh.
Sardung, kamu jangan ngeles.
Ini lagi ditanya kenapa kamu.
Jadi ngeles begitu?
Ari rukun iman katilu teh naon?
Beriman sama kitab-kitab Allah atuh.
Eta, eta euy. Kenapa jadi main?
Tebak-tebakan gini sih?
Kayak anak kecil.
Kela, kela, Neng. Saya mau bertanya sama si Dadang.
Dan ahli rukun.
Lima nu kaopat naon? Mau tahu?
Yang keempat, beriman kepada
Eta pisan. Wah, bener.
So, apa coba? Kemot.
Yang kelima naon, kemod?
Yang kelima ya.
Beriman kepada Kodo dan Koda.
Pinter, tapi kok licik ya nanyanya si Kemot.
Kenapa sih Neng yang jawab? Ah.
Tuh, tadi lah.
Ah, bah, bah, bah.
Udahlah ya, ini jadi tebak-tebakan begini.
Kasian si Kemot baru datang, capek.
Perlu istirahat, Abah. Ya.
Biarin si Kemot teh makan dulu, Bah.
Perjalanan jauh dari Jakarta ke Bandung teh.
Sardung sama Sardang.
Cerek, tidak ada yang benar.
Orang tuh sholat dulu.
Baru di belakang yang ada makan.

Naon ya udah.
Sekarang kamu sholat dulu.
Habis itu boleh istirahat. Sok.
Gunung nanti balik-balik kamu berewokan.
Sholat di gunung mah.
Kemot, kamu teh ya.
Sholatnya khusyuk, jangan inget makan.
Apalagi kalau inget si Neng.
Nanti tidak khusyuk ya.
Adun pisan ieu.
Kedaran, nikmat.
Mantap, mantap. Oh, teu kuat ya, enak pisan oh.
Ari kamu, Dudung.
Nikmat Allah teh.
Tiap hari bukan cuma ini doang.
Sok lupa sama nikmat dari Allah.
Udara aja itu nikmat buat kamu tahu.
Buat kita semua.
Gratis dari Allah.
Bener, bener, bener.
Bah, eta mah da.
Perut si Dudung mah.
Berat ku dosa, Bah.
Eh, udah botak.
Botak.
Makan, makan, makan, makan, makan, udah.
Makanan tuh.
Udah duluan aja om, gak apa-apa. Tadi habis makan.
Belum lapar. Ya apa-apa itu gabung.
Nyariin Neng Raya.
si kemot pasti nyariin yang raya